Bus Transjakarta rute baru Depok dan Bekasi mulai beroperasi hari ini, tarifnya Rp3.500.
Yang terpaut cukup jauh dengan tarif bus lain dengan rute yang sama.
Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama mengatakan.
Pemerintah daerah sedang mengusahakan perjalanan gratis dengan bus Transjakarta.
Bagi pemegang kartu Jakarta One.
Adapun jumlah bus Transjakarta rute Depok Bekasi total 70 unit.
Dan akan ditambah bila jumlah pengendara sepeda motor turun secara signifikan.
Sebenarnya Transjakarta ini sebetulnya ini kan Trans Jabodetabek.
Nah, kita mengevaluasi bus-bus yang dikelola oleh PPD, oleh Kemenhub.
Itu jadi masalah di lapangan.
Misalnya contoh, dia kalau masuk ke Transjakarta kan nggak bayar, nggak apa-apa.
Tapi waktu dia pulang, dulu kan PPD memungut berdasarkan penumpang.
Nah, akhirnya di tengah jalan orang mau cegat, mau turun, dia layanin.
Nah, termasuk orang nggak pengen bayar di halte Transjakarta.